Komisi Pemberantasan Korupsi KPK masih memeriksa sejumlah ruangan di kantor Kementerian Agama Jakarta.
Karena itu, segel baru akan dibuka setelah pemeriksaan oleh penyidik KPK tuntas.
KPK menggeledah sejumlah ruangan di kantor Kementerian Agama terkait kasus dugaan suap Ketua P3 Romahurmuziy.
Hal tersebut disampaikan oleh Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Agus Raharjo.
Usai menghadiri MOU KPK bersama Ombudsman di Jalan Kuningan, Jakarta Selatan, Senin siang.
Menurutnya, pelepasan segel pada sejumlah ruangan di Kementerian Agama baru bisa dilakukan setelah proses penyidikan rampung.
Sedang berlangsung, saya tidak bisa mendahului apa yang sedang dilakukan pemeriksaan lebih lanjut. Ya kita tunggu aja. Segera setelah kita lakukan pemeriksaan, kita insya Allah hari ini. Apakah hari ini atau Berarti hari ini dilakukan pemeriksaan di ruangan Menag berarti Pak ya? Ya kemarin yang kita segel itu kita periksa. Saya tidak tahu yang disegel mana aja, karena itu teman-teman yang lebih tahu.